Apalah arti kesempurnaan bila ketidaksempurnaan ternyata juga indah?
Siklus hidup yang unik dengan metamorfosis yang tidak sempurna.
Menjadi daya tarik serangga bernama latin Odonata alias capung ini.
Istilahnya si buruk rupa kayak gitu bisa benar-benar menjadi indah, berganti kulit.
Menanti, mengamati, dan menyaksikan keindahan capung saat menjadi dewasa.
Merupakan sebuah kepuasan sebagai sesama makhluk hidup. Salah satu serangga purba ini sudah ada di bumi sejak 300 juta tahun yang lalu. Diyakini, capung sudah diciptakan sempurna sehingga tidak berevolusi sepanjang
Yang berbeda di seluruh dunia.
Capung memiliki siklus hidup yang menarik dengan mengalami metamorfosis tidak sempurna.
Dari telur menjadi larva di dalam air, kemudian bermetamorfosis menjadi nimfa.
Saat menjadi nimfa, serangga ini akan merangkak keluar dari air.
Dan akan mengalami proses molting menjadi capung dewasa.
Capung dewasa tidak memiliki waktu hidup yang lama.
Saat masih menjadi larva, serangga ini dapat hidup sampai 4 tahun di dalam air.
Namun saat dewasa tiba, capung hanya mampu bertahan hidup paling lama 7 bulan, tergantung jenisnya.
Untuk mengetahui habitat serangga ini tidaklah sulit.
Karena serangga ini tidak dapat hidup jauh-jauh dari air.
Keberadaan capung di sekitar kita bukanlah tanpa.

Di alam bebas, capung dikenal sebagai bioindikator untuk mengetahui lingkungan itu bersih atau tidak.
Kalau untuk di alamnya itu memang dia itu terkenal sebagai bioindikator.
Pertama sih dari sifat hidupnya dia predator ya.
Predator untuk serangga-serangga lainnya yang merugikan.
Terus sama juga karena dia apa.
Daur hidupnya ada larva dan ada dewasa.
Nah, yang larva-larvanya itu dia memakan jentik-jentik nyamuk.
Terus ikan yang kecil-kecil, terus anaknya katak bisa dibilang gitu.
Nah, terus kenapa dia jadi bioindikator air bersih?
Karena dia memang bisa hidupnya di air yang bersih.
Gitu.
Indonesia merupakan surga bagi peneliti capung dunia.
Hutan hujan tropis yang ada di Kalimantan, Sumatera, Sulawesi, dan Papua.
Menjadi lokasi favorit para peneliti ini.
Berdasarkan data yang dimiliki Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
LIPI, Indonesia memiliki sekitar 700 jenis capung.
Dari total jenis capung yang ada di seluruh dunia,
sejumlah capung ini berada di seluruh dunia
Pungki Lupianingyah, peneliti capung LIPI ini.
Sudah melakukan penelitian sejak tahun 2008.
Berbagai macam spesimen capung telah ia dapatkan.
Dari berbagai daerah di Indonesia.
Indonesia memiliki banyak jenis capung, bahkan endemik di beberapa daerah.
Ada di Jawa, ada di kalau di Sumatera Vestalisnya beda, yang Vestalis yang kayak gini juga tapi beda jenis. Ini kan kayak
Ini ada nama Physalis amaryllis, ini ada di apa namanya di Kalimantan.
Lumayan banyak sih, karena yang Papua, dari Papua aja itu bisa dibilang tiap sungai atau malah tiap daerah itu punya jenis yang endemik.
Jadi kalau misalnya kita baru ke daerah yang misalkan Papua Barat, mungkin yang di tengah itu beda lagi gitu.
Itu apa masih banyak tuh yang di Papua.
Terus kemudian yang Kalimantan juga bisa dibilang lebih banyak orang mengeksplor di Kalimantan Utara, maksudnya yang di Malaysia ya, daerah-daerah Malaysia.
Tapi yang di tempat kitanya itu masih jarang, paling di daerah Sungai Wain itu udah sering sih.
Tapi di daerah yang lain belum.
Terus di Sumatera juga terakhir itu penelitian.
Maksudnya yang dipublikasikan ya, itu 50 tahun terakhir.
Sedangkan yang baru-baru masih belum tahu dengan kondisi, tahu sendiri kan, maksudnya hutan yang di Sumatera kayak apa, itu masih belum ada gitu.
Jadi kalau menurut saya sih masih bisa sampai ratusan ya yang belum bisa terdeskripsi atau ditemukan.
Di Museum Zoologicum Bogoriense, Cibinong, Kabupaten Bogor,
Terdapat sekitar
Jenis koleksi capung dengan rincian sebanyak 20.500 spesimen.
Spesimen capung di museum ini dimulai dari spesimen tertua yang ditemukan pada tahun 1900.
Hingga spesimen baru pada tahun.
2016. Lokasinya apa misalnya Taman Nasional, Cagar Alam. Ini.
Penyimpanan capung itu di museum ini.
Nah, terus kemudian di family itu kan ada marga-marga di bawahnya.
Nah, marga-marganya itu sesuai dengan alfabet penyusunannya.
Nah, ini ada alfabet O.
Ada ini Orthetrum sabina.
Nah, ini Orthetrum sabina ini ditemukan di
Sumatera sampai Papua.
Kalau yang belum tahu Art at Home Sabrina seperti apa.
Ini sebetulnya apa, kita sering sebutnya.
Mungkin capung kebo juga.
Cuman kalau udah dari spesimen.
Ya, jadi warnanya seperti ini.
Yang lama, spesimen lama.
Menurut catatan di sini sih.
Ini dikoleksi tahun
Di sini ada tulisannya.
Mungkin nama base campnya.
Agak susah ini.
Apalagi kalau kita.
Ada kepuasan tersendiri.
Menapaki keindahan alam.
Di kaki Gunung Salak.
Tak lupa untuk mengabadikan.
Flora dan fauna di sekitarnya.
Ketiga pria ini berjalan menyusuri sungai.
Sambil membawa kamera.
Untuk mencari obyek foto menarik.
Ya, mereka adalah komunitas biota sekitar kita.
Komunitas pemerhati lingkungan ini merupakan wadah untuk saling belajar.
Berbagi informasi, mendokumentasikan.
Dan melestarikan keanekaragaman hayati lingkungan di sekitar kita.
Berawal dari hobi fotografi, ketiga pria ini berkumpul menyalurkan hobi mereka.
Menganut konsep wildlife.
Yakni mencari obyek foto di alam bebas dan menyukai fotografi makro.
Akhirnya, mereka fokus untuk mengamati serangga, khususnya capung.
Salah satu yang bikin kita tertarik tentang serangga, terutama capung.
Mengingat capung itu sekarang sudah sangat sangat jarang kita jumpai.
Tiba-tiba yang dulu kita dapat bermain, kita sehari-hari ketemu.
Kita jumpai di sekitar kita, capung tiba-tiba hilang.
Nah, itu yang bikin kita tertarik ke dunia capung.
Kita masih sebatas motret. Selama ini motret.
Karena mungkin kesibukan dari anggota atau apa yang lain itu.
Kita masih sebatas motret. Walaupun gitu kita juga nggak ingin itu data-data kita terbengkalai.
Atau cuma jadi pajangan di medsos.
Akhirnya data-data itu satu demi satu dapat kita kumpulkan.
Kita tanya sana sini, kita belajar baik dari internet.
Ataupun tanya yang para ahli.
Agung Nugroho sudah tertarik untuk mengamati serangga sejak tahun 1990.
Berawal dari pertemuannya dengan ahli serangga asal Jerman.
Agung diperkenalkan dengan serangga dari hasil penelitiannya.
Kesadaran akan banyaknya serangga di Indonesia.
Dan minimnya anak negeri yang tertarik untuk menggali potensi serangga.
Agung merasa terpanggil untuk mendalami serangga, khususnya capung.
Aktivitas mengamati capung biasa dilakukan pada pagi dan sore hari.
Habitatnya berada di daerah yang memiliki air bersih.
Seperti sungai, kolam, danau, dan juga hutan.
Jenis capung pada masing-masing ekosistem pun.

kami berhasil menemukan kapung yang berbeda dan juga berbeda dengan air bersih

Beberapa jepretan berhasil dilakukan.
Keindahan Capung berhasil diabadikan.
Mulai dari capung hinggap di dedaunan.
Mating atau proses kawin.
Hingga proses molting atau pergantian kulit dari nimfa menjadi capung dewasa.
Siklus-siklus kehidupan capung itu sangat unik.
Dan itu bagi saya yang paling menarik siklusnya itu.
Apalagi kalau kita lihat hunting malam.
Ada kepuasan tersendiri, jadi kita merasa kecil.
Ternyata istilahnya si buruk rupa kayak gitu bisa benar-benar menjadi indah, berganti kulit.
Yang jelas kita senang.
Kita lebih banyak tahu itu nama capung apa.
Jenis-jenis ternyata di Indonesia banyak sekali.
Gelapnya malam bukan pertanda aktivitas mengamati capung ini usai.
Tak hanya pada siang hari.
Aktivitas pada malam hari juga tak boleh dilewatkan bagi pecinta capung.
Rombongan mulai berjalan menyusuri pinggiran danau.
Ini biasa mulai naik dari dalam air.
Kemudian bertengger di pinggiran danau untuk bersiap molting menjadi capung dewasa.
Sebagian besar proses molting capung terjadi pada malam hari.
Mengamati dan menanti nimfa yang berganti kulit menjadi capung dewasa.
Menjadi kepuasan tersendiri bagi pecintanya.
Kami tidak pernah membatasi harus berrelasi dengan siapa.
Ketika kita ingin sharing, ingin belajar bareng mengenai capung.
Fotografi, ada dari kelompok hobi makro fotografi, ada kelompok dari akademisi, ada dari kelompok teman-teman mahasiswa menjadikan Capung pilihan berkegiatan.
Di tahun 2017 ini, bersama Biolaska dan Water Forum Universitas Islam Negeri Yogyakarta,
IDS menginisiasi Jambore Capung Indonesia yang kedua di Desa Jatimulyo.
Kecamatan Girimulyo, Kabupaten Kulon Progo.
Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Acara yang dijadwalkan tiap 2 tahun sekali ini sebelumnya diselenggarakan di Semarang, Jawa Tengah pada 2004.
Perjalanan pencarian capung dilakukan melalui jalur berupa jalan.
Hasilnya, peserta menemukan spesies Neurothemis ramburi dengan jenis kelamin jantan bertengger di sebuah ranting.
Warna merah spesies ini menunjukkan kalau ia berjenis kelamin jantan.
Tak hanya itu, di sekitar lokasi kolam kembali ditemukan spesies capung yang sama.
Beberapa melaporkan ada temuan-temuan baru yang kami ketahui itu ilmuwan Indonesia bahkan dunia pun itu belum pernah ada yang melihat secara live.
Sudah ada spesimennya, tetapi hanya satu, dan itu dalam kondisi mati dan tersimpan di museum.
Dan belum ada satupun orang.
Peneliti berikutnya yang pernah melihat.
Ini yang menemukan teman-teman.
Mereka melakukannya di tataran ilmiah, seperti menggunakan buku, panduan, dan jurnal ilmiah.
Bahkan, IDS juga telah menulis 7 buku tentang capung.
Selain itu, sudah ada 859 spesies yang kini sudah masuk dalam data capung Indonesia pada tahun 2000.
Mereka juga berkomunikasi dengan peneliti dari luar negeri untuk mendapatkan data.
Bukan semua ya.
Bahkan hasil temuan IDS.
Bisa lebih dari yang dicapai para peneliti.
Hanya kita selama ini menjadi.
Misalnya dengan foto yang kami dapatkan, dengan keterangan-keterangan, deskripsi, lokasi, ciri-ciri.
Kami kirimkan lalu didapatkan balasan.
Oh, ini jenisnya adalah jenis A.
Dengan catatan yang begitu menggembirakan.
Ini sudah 30-50 tahun belum pernah dijumpai lagi.
Jadi sekali lagi meskipun dilakukan oleh orang tanda kutip awam.
Tetapi prosedur yang dilakukan sangat ilmiah.
Kiprah IDS tidak hanya di dalam negeri.
2 tahun setelah didirikan, IDS tak pernah absen dalam Kongres Capung Internasional atau International Congress of Odonatology.
Kongres tahun 2012 di Odawara, Jepang dan 2014 di Freising, Jerman.
Dan baru saja.
Amelia Nugrahaningrum kembali dari kongres di Cambridge, Inggris.
Dalam tiga kongres tersebut, IDS tak hanya mempresentasikan Indonesia.
IDS juga menjadi satu-satunya wakil dari Asia Tenggara yang ikut dalam kongres di level dunia tersebut.
Pengetahuan capung di Indonesia itu adalah yang paling dinanti oleh mereka-mereka ini yang ada di luar.
Terutama di Eropa.
Amerika, seperti itu.
Karena tidak ada datanya.
Jadi ketika mereka mau bicara tentang filogeni suatu famili, misalnya filogeni capung Gomphidae.
Mereka untuk spesimen Eropa, Amerika, Afrika itu sudah lengkap, mendekati lengkap gitu.
Tetapi ketika mau merujuk bagaimana nih spesies yang di Asia atau di Indonesia, mereka belum ada datanya.
Karena memang belum ada orang-orang yang konsen di situ secara profesional akademik.

istilahnya seperti itu
Si buruk muka ini nyatanya tak pernah berperilaku buruk bagi manusia.
Tak hanya bersifat baik, capung telah menyatukan berbagai kalangan demi lingkungan hidup yang lestari.
Ketidaksempurnaan capung dalam metamorfosisnya ternyata justru menjadi kunci kesempurnaan bagi kehidupan manusia.
ketidaksempurnaan capung dalam metamorfosisnya ternyata justru menjadi kunci kesempurnaan bagi kehidupan manusia